Hadiah bahagia lah anu.
Perkawinan dan juga.
Satu hari aja wali kota itu diundang.
Oleh puluhan warga.
Tidak minta secara khusus.
Wali kota datang atau biasanya.
Kalau orang datang itu kan.
Dikirim bunga aja udah.
Senangnya, bahagianya udah luar biasa.